Server milik Universitas Brawijaya Malang diduga juga diserang peretas.
Akibatnya data alumni Universitas Brawijaya tahun 2020 bocor.
Peretas mengaku memiliki data alumni mulai nomor induk hingga nomor telepon alumni.
Selasa siang, Humas Universitas Brawijaya Malang, Kotok Guritno.
Membenarkan adanya dugaan aksi peretasan.
Data alumni Universitas Brawijaya tahun 2020 dibocorkan di situs bridge.to.
Oleh akun x0_69 Universitas Brawijaya saat ini masih melakukan analisis dan evaluasi.
Terkait kebenaran data yang diretas.
Hingga Selasa siang, data yang dibocorkan peretas masih bisa dilihat.
Namun untuk mengaksesnya harus memiliki akun di situs tersebut.
Langsung mengambil langkah-langkah.
Di antaranya adalah analisis dan evaluasi.
Semua yang kira-kira perlu.
Dan koordinasi dengan pihak yaitu BSSN.
Untuk mengambil langkah-langkah pengamanan.
Yang akun yang dimiliki oleh Putri.